Oke, guna menciptakan ruang terbuka hijau dan ruang ekspresi budaya,
Pemprov DKI Jakarta mengubah trotoar menjadi ruang interaksi.
Dengan membangun spot budaya dua di kawasan Dukuh Atas.
Nah, namanya Spot Budaya 2, ini diharapkan mampu menjadi spot budaya yang mumpuni.
Untuk mendukung kegiatan masyarakat.
Spot Budaya 2 di Dukuh Atas baru saja diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dengan dibangunnya spot budaya 2 ini, Anies mengharapkan masyarakat bisa mengekspresikan diri melalui seni.
Tempat ini adalah spot budaya. Dahulu di sini adalah jalan untuk kendaraan pribadi.
Mobil maupun motor. Kemudian jalan ditutup dan diubah menjadi taman.
Taman ini kita menginginkan ini menjadi spot budaya baru.
Di mana masyarakat yang
Bekerja, berkegiatan di kawasan Sudirman.
Mereka bisa menikmati kegiatan yang bervariasi setiap hari.
Tadi saya sampaikan dalam sambutan.
Kita menginginkan adanya ruang ketiga yang memberikan pengalaman baru.
Ruang pertama adalah di rumah, ruang kedua adalah tempat kerja.
Dan ruang ketiga ada di antara keduanya.
Ruang-ruang ketiga seperti ini memiliki prinsip kesetaraan.
Di mana siapa saja dari latar belakang ekonomi.
Apa saja bisa masuk dan keluar, bisa menikmati tempat ini.
Nantinya ini menjadi tempat kegiatan kesenian, budaya.
Yang tiap waktu memiliki penampilan yang berbeda-beda, jadi ada variasi.
Pemprov DKI Jakarta mendesain nantinya di tempat ini akan diadakan pagelaran musik dan budaya.
Tak hanya itu, menurut Anies, warga juga bisa menikmati mini hutan tropis.
Viewing deck untuk bersuah foto.
Dan bagi pecinta olahraga skateboard bisa menggunakan skatepark yang telah disediakan.
Salah satu yang telah merasakan manfaat dari spot budaya 2 ini adalah Satria Fiji.
Dari komunitas Jakarta Skateboard.
Tentunya senang ya kita komunitas skateboard dikasih skatepark.
Jadi dapat fasilitas lagi buat bermain, mudah-mudahan sih.
Akan lebih banyak lagi skateparknya dan skateparknya lebih proper lagi.
Jadi nggak cuman ada doang, tapi bisa kita manfaatin buat latihan juga.
Sejumlah warga menyambut adanya spot budaya dua ini.
Bagus sih buat menyalurkan hobi anak-anak muda gitu.
Supaya apa namanya, nggak melulu gadget.
Sekarang kan anak muda kan kebanyakan gadget, jadi bisa tersalurkan di sini.
Diperbanyak titiknya aja sih.
Ini kan baru mungkin.
Satu ya, mungkin diperbanyak aja di seluruh wilayah Jakarta.
Menurut saya sih bagus banget ya, apalagi di Jakarta kan memang masih jarang sport budaya ini.
Jadi juga bikin pemandangan juga lebih bagus lagi.
Harapan saya ke depannya bisa diadakan spot budaya yang lebih banyak lagi di Jakarta.
Jadi untuk mengurangi polusi juga, jadi masyarakat juga bisa olahraga gitu.
Spot budaya 2 di Dukuh Atas ini mudah dijangkau warga.
Karena berada di dekat dengan sejumlah fasilitas publik.
Seperti halte Transjakarta, stasiun MRT, dan stasiun Sudirman.
Pembangunan spot budaya Dukuh Atas dengan luas 2.000 meter persegi ini didanai oleh APBD DKI Jakarta.
Iqbal Khiarso, Evan Askam, Jakarta.